Informasi berikutnya, Saudara. Kejaksaan Agung menyita dua mobil mewah milik tersangka kasus dugaan korupsi izin di PT Timah Harvey Moeis saat penggeledahan sepanjang Senin kemarin.
Mobil ini, saudara, disita penyidik Jaksa Agung Muda Bidang Tindak Pidana Khusus atau Jampidsus saat menggeledah kediaman tersangka di kawasan Pakubuwono, Jakarta Selatan sepanjang Senin kemarin.
Kedua kendaraan ini adalah Rolls Royce warna hitam dan Mini Cooper warna merah.
Kedua mobil mewah ini diduga terkait dengan kasus dugaan korupsi tata niaga komunitas timah wilayah izin usaha pertambangan PT Timah periode 2015 hingga 2022 yang menyeret nama Harvey Moeis.
Ada dua kendaraan yang disita oleh Kejagung dari rumah Harvey Moeis.
Kejagung juga masih mengejar aset-aset lain milik Harvey di luar kediamannya.
Yang berada di Pakubuwono, Jakarta Selatan.
Selain kasus korupsi, penyidik juga membidik kasus tindak pidana pencucian uang terhadap beberapa orang tersangka.
Selain penggeledahan, penyidik juga memeriksa saksi pada Senin kemarin.
Jam diperiksa sebagai saksi atas kedua tersangka Helena Lim dan Harvey Moeis.
Akhirnya Robert Bono Susatya keluar dari gedung Kejaksaan Agung.
Robert Bono Susatya diperiksa untuk mengetahui keterkaitan Robert dengan PT Refined Bangka Tin.
Kami memeriksa, memanggil dan memeriksa saudara LBS selaku saksi.
Nah, kita harapkan keterangan-keterangan itu akan membuat terang.
Sedang terjadi dalam tindak pidana tata kelola timah di IUP wilayah PT Timah.
Soal kerugian 271 triliun rupiah dari kasus korupsi izin di PT Timah berasal dari penghitungan dampak kerusakan lingkungan.
Kebutuhan biaya yang besar dari perbaikan lingkungan akibat penambangan timah ilegal.
Serta dampak ekonomi masyarakat sekitar.
Menjadi salah satu dasar dalam menghitung angka kerugian negara.
Ini kan pertambangan ilegal yang dimiliki oleh PT Timah.
Dalam hal ini PT Timah yang disuruh untuk mengelola.
Kemudian dampak dari pengelolaan tersebut.
Tidak saja berdampak kepada kerusakan lingkungan.
Tetapi juga berdampak kepada ekonomi masyarakat sekitarnya.
Kemudian karena lingkungan rusak, tentu kita memerlukan rehabilitasi ke depannya.
Ini juga bagian daripada yang diperhitungkan dalam perhitungan perekonomian negara.
Dan yang paling terpenting adalah bagaimana next generation.
Bagaimana orang bisa hidup di lingkungan yang tadi sudah dirusak ke depannya.
Artinya 270 sekian triliun itu bukan dalam bentuk uang.
Bukan, kan lahannya yang dikelola secara ilegal.
Informasi lebih lengkap terkait perkembangan terkini dari kasus korupsi Timah.
Kita sapa jurnalis Kompas TV, ada Frederiska Ananda dari Gedung Kejagung di Jakarta.
Jadi apa saja hasil penggeledahan Kejagung?
Di kediaman Harvey Moeis sepanjang Senin kemarin, Rizka.
Tepat seperti yang sudah diungkapkan tadi.
Bahwa dua mobil mewah milik Harvey Moeis ini.
Sudah ditahan oleh kejaksaan hasil dari penggeledahan pada Senin kemarin.
Juru kamera saya akan menunjukkan kepada Anda, Ibrahim dan juga saudara.
Seperti inilah penampakan dari dua mobil mewah milik Harvey Muiz.
Kalau misalkan kita melakukan penelusuran ke website pajak, Ibrahim.
Di mana dua mobil mewah ini ternyata atas namanya ini merupakan atas nama perusahaan dari Harvey Moeis.
Dan di mana kalau misalkan kita juga telusuri dari harga dari kedua mobil mewah ini.
Ini di kisar ini harganya sekitar 18 miliar.
Dan kemudian untuk Mini Cooper S Countryman F60 yang mana ini berwarna merah.
Yang berada di sisi kiri kita ini merupakan harganya berkisar 500 juta.
Hingga saat ini dari Kejaksaan Agung masih akan terus mencari.
Dan juga mencari tahu begitu terkait dengan aset-aset Harvey Muiz.
Terkait dengan dana yang didapatkan dari tambang ilegal di Bangka.
Nah, selain itu, selain dua mobil mewah ini, dari Kejaksaan Agung juga menyita sejumlah barang-barang lainnya.
Ini sejumlah barang berharga dan juga jam tangan mewah.
Namun masih banyak dari aset Harvey Moeis ini yang masih akan ditelusuri oleh kejaksaan.
Terkait dengan kepemilikan dan juga asal muasal dari kepemilikan tersebut.
Mari kita simak sejenak pernyataan dari Kapus Penkum dari Kejaksaan Agung Ketut Sumadana berikut ini.
Apa pun itu, ya, kebetulan tadi malam setelah sehari sebelumnya kita tetapkan sebagai tersangka.
Tim penyidik ini mendatangi rumah Pakubuwono milik HM.
Di sana kita melakukan penyitaan ada dua jenis mobil, yaitu Rolls Royce.

Kemudian sejumlah dokumen, surat-surat sudah kita lakukan.
Penyitaan dokumen elektronik juga kita lakukan penelitian.
Dan beberapa barang berharga yang masih dilakukan suatu verifikasi oleh tim penyidik.
dan beberapa barang barang yang masih dilakukan suatu verifikasi oleh tim penyidik
Bermula dari kasus penambangan ilegal ataupun pengolahan timah secara ilegal di Bangka ini.
Dari Kejaksaan Agung juga saat ini tengah menelusuri terkait dengan aliran dana.
Dari yang sudah ditemukan oleh Kejaksaan Agung ini.
Di mana beberapa dari saksi ataupun tersangka ini diduga juga melakukan TPPU.
Itulah yang saat ini tengah dicari tahu oleh Kejaksaan Agung.
Sejauh ini sudah 174 saksi yang sudah diperiksa oleh Kejaksaan Agung.
Tentu ini kita masih menunggu terkait dengan kelanjutan dari dugaan korupsi dan juga TPPU.
Yang tengah dikembangkan ataupun dicari tahu oleh Kejaksaan Agung saat ini, Ibrahim.
Baik, terima kasih Frederiska Ananda untuk laporan Anda langsung dari Gedung Kejaksaan Agung di Jakarta.